Lo mau jemput Devi kan?
Gue gak mau dia sakit hati lagi.
Maksud lo apa sih?
Udah ah, jangan ngomong kayak gitu terus.
Besok kamu balapan kan?
Oke, kalau gitu berarti.
Sekarang kamu harus fokus dulu buat balapan besok.
Jangan pikirin masalah ini.
Pokoknya harus konsen dulu, oke?
Iya dong, aku tuh emang mau fokus balapan.
Dan besok kayaknya aku gak masuk sekolah.
Soalnya dari pagi aku harus mempersiapkan diri buat besok.
Iya dong, kamu kan butuh persiapan juga.
Besok aku nonton ya, oke?
Ya harus dong, Rev.
Biar aku semangat.
Kalau gitu kamu istirahat nih.
Mau Bibi buatkan minuman?
Kali ini kayaknya saya butuh minuman.
Hari ini saya capek banget nih.
Ya sudah, Bibi buatkan yang anget-anget ya.
Kira-kira apa lagi ya persiapan buat syuting besok?
Ya Allah, Macan sampai lupa.
Macan kan aduh butuh figuran ibu-ibu buat syuting besok.
Kalau pakai agensi, nggak mungkin nih waktunya mepet.
Kan mesti dilihat dulu cocok apa enggak.
Terus gimana dong si macan ini?
Kenapa macan gak mikir aja tuh?
Asosiasi Ibu-Ibu Lebay.
Kali aja dia mau bantuin.
Selamat deh syuting besok.
Udah tidur cuy.
Kat, tadinya gue mau.
Nawarin lo kerjaan.
Tapi nggak jadi deh, lu galak.
Aduh, lu harus tanggung jawab dong, cuy.
Lu udah bangunin gua.
Cuy cuy bye bye gitu aja nggak bisa.
Kerjaan apaan nih?
Gini, besok tuh beneran deh.
Gue kan ada syuting.
Jadi gue butuh nih.
Butuh cewek cantik gitu deh kayak lu.
Lo mau gak?
Kenapa dadakan pisan sih?
Cathy Ratu Endorse kan.
Jadwalnya padet, cuy.
Koko mesti tahu dong konsepnya apa dulu.
Terus kostum kayak gimana.
Rambut kayak gimana.
Kan harus tahu dong, cuy, nggak bisa dadakan kayak.
Gitu dong, cuy. Ya, Kat.

Ribet dah, nggak jadi.
Udah ya kagak jadi.
rezekinya juga ribet lah

Ih, nggak bener pisan jadi jelema.
Sok atuh, lu udah bangunin gua.
Lu tanggung jawab kerjaan apaan?
Gue udah mau terima kok, gimana sih?
Beneran lu terima?
Ini serius nih budgetnya.
Kecil, budget imut.
Ya beneran atuh cuy.
Iya, cocok, aduh gue demen deh kayak gitu.
Gue pengen ngucap terima kasih nih sama lu, Kat.
Yaudah sampai besok ya, Kat.
Jangan telat ya, Kat.
Honor sih gak penting bagi gue si Cathy.
Ratu Endorse sang primadona, yang penting eksis cuy.
Saya ini artis endorse, harus penuh jadwal.
Dia kagak tahu.
Cuma buat figuran ibu-ibu doang.
Nyonya baik-baik saja.
Aduh, Bira luar biasa.
Capek saya hilang, baru ngeliat doang udah hilang.
nah kita mulai
nah kita mulai
Eh.
Sardung, kamu kalau sarapan pagi itu kira-kira.
Nanti siang juga makan lagi.
Bismillah tuh eh.
Wah, Dadang ya.
Kalau mau kerja keras itu makan harus banyak.
Jadi kita kan banyak kerjaan.
Kamu mah kerja jadi alasan, ha?
Nanti udah kenyang nih, pasti tidur di ujung.
Ini teh bungkusin sarapan teh.
Gaya pisan si Kemot dibungkusin segala.
Lalaki teh jangan diem aja.
Neng. Ih, Abah, nggak apa-apa tuh sekali-kali mah perhatiannya nggak, Om, ya?
Nanti Neng berangkat sekolah Abah yang nganterin ya.
Sekalian kita mampir dulu ke rumahnya Mondi.
Kayaknya Abah mah nggak mau lah, Neng.
Nganterin Neng ke rumahnya Mondi.
Bisi ketemu sama mamanya Mondi.
Ya tuh Abah gak apa-apa sekali mah ya.
Buat silaturahmi ya, Om ya.
Kalau Neng gak dianterin sama Abah.
Pasti kesiangan.
Enggak, pokoknya harus sama Abah.
Tuh, tuh, tuh, sama om.
Lagian sekali-kali silaturahmi juga boleh tuh, Abah. Ah, mana?
Sama Dudung aja ya.
Aduh, punten pisan Abah ya.
tahan abang ya
Ada pasien yang protes nanti siang motornya mau diambil.
Bilang kalau protes bayarnya lebih.
Neng, punten ya.
Balodong aja, balodong.
Kalau saya mah punten nya, saya jaim aja.
Bangun.

Abah kan om semuanya pada sibuk, Abah aja ya, Abah. Nah. Kalau gitu sekali aja yuk.
Aduh, Bah, Neng, hampura nih sebelumnya ya. Saya.
Lagi minum obat, makanya ini teh harus makan dulu.
Lagi sakit perut, Bah. Neng, ya.
Udah broding, jangan banyak alasan.
Kamu mah daharnya dahar suraung aja biasanya kembe.
Tuh om semuanya pada sibuk kan. Makanya sekarang Abah sarapannya cepetan.
Kita berangkat ya. Neng kesiangan. Bah, ya nok naon ya? Meri. Nom.
Lo mau jemput Devi kan?
Yok.
Gue gak mau dia sakit hati lagi.
Dan gue yakin Devi masih cinta sama gue.
Gue ingetin sekali lagi.
Gue yakin Devi masih cinta sama gue.
sampai jumpa lagi